Disajikan kedai bakso kawasan Jalan Lombok, Bandung.
Ada menu sumsum super jumbo.
Di sini tulang kaki sapinya sudah dibelah dua begini.
Kalau sudah terbelah gini, nggak perlu diseruput lagi.
Langsung disendok aja.
Terus disantap deh bersama kuah pelengkap.
Dengan taburan seledri dan bawang goreng.
Lanjut kuliner sumsum lainnya yang udah legend banget di Bandung.
Lihat, sumsumnya ada di isian mie kocok Mang Dadeng.
Yang ada di kawasan Telaga Bodas.
Keluarga Mang Dadeng sudah menyajikan mie kocok Bandung.

nah ini dia ini adalah mie kocok sum sum
Nah, ini dia, ini adalah mie kocok.
Yang legendaris di Kota Bandung.
Umurnya ini sudah hampir 60 tahunan ada di Kota Bandung ya.
Dan kalau di sini ini sumsumnya sudah dikeluarkan dari tulang.
Jadi tinggal digabung bersama tambahan mie kocok lainnya.
Seperti tulang dan juga kikil.
Sehingga di dalam mangkok ini udah lengkap.
Enak untuk dinikmati.
Sebaiknya kita memang tidak perlu terlalu banyak mengkonsumsi sumsum kok.
Soalnya kalau kebanyakan ada potensi kolesterol.
Karena kandungan lemak jenuhnya.
Ada.
Zat baiknya.
Cuma dalam kandungan sumsum tulang itu.
Ada zat-zat yang bagus sebetulnya ya.
Kolagen itu bagus untuk kulit.
Dan juga untuk pembentukan tulang-tulang rawan di sendi kita.
Jadi mampu mengurangi kerusakan pada sendi-sendi untuk.
Dan kemudian juga mengandung glisin.
Yang mampu menurunkan peradangan di tubuh kita.
Ya.

Dalam konsentrasi yang kecil.

Untuk mengurangi penyerapan kolesterol.
Bisa dipilih nih mengolah dengan cara rebus atau panggang.
Dengan ditambahkan sayuran atau kacang-kacangan.
Dengan sumber serat lainnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Bandung, Jawa Barat.